Saudara, KPU Jawa Barat malam ini akan menggelar peluncuran pemilihan gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat tahun 2024 di Gedung Sabuga, Bandung.
KPU Jabar mengusung tema Pilgub Jabar 2024 sebagai inisiasi budaya demokrasi.
KPU Jabar berharap acara launching pemilihan gubernur dan wakil gubernur Jabar dapat jadi pengingat masyarakat.
Untuk Pilgub dan pemilihan bupati dan wali kota juga di 27 kabupaten kota di Jawa Barat.
Sekaligus hari ini pada kesempatan ini kita juga melakukan peluncuran untuk jingle dan maskot Pilkada Jabar 2017.
Dari KPU Jabar sendiri, ini apakah ada antisipasi untuk kemudian nantinya dapat melancarkan segala pilkada yang diselenggarakan nanti ya? Iya.
Hari ini kita juga melibatkan teman-teman di 27 kabupaten kota karena kami menyadari Jawa Barat ini adalah dengan jumlah pemilih terbanyak.
Kita adalah jumlah pemilih terbanyak di Indonesia.
Kami sangat menyadari apabila kita tidak melakukan sinergi dengan semua pihak, melibatkan 27 kota di kabupaten kota.
Karena bagaimanapun pelaksanaan pilkada ini adalah pelaksanaan akan bisa sukses dengan semua sinergi semua pihak.
Baik, mengingat ini penduduk, tadi disebutkan ya, penduduk Jabar ini banyak sekali ya Bu ya.
Antisipasinya seperti apa agar apakah ada sosialisasi atau seperti apa bentuknya?
Ya, hari ini kenapa kita juga melakukan peluncuran gitu ya.
Peluncuran ini adalah bagian sosialisasi.
Kita ingin menyampaikan kepada masyarakat Jawa Barat terkait dengan pelaksanaan pilkada di Jawa Barat.
Pada tanggal 27 November 2022.
Kami ingin mengajak masyarakat Jawa Barat, jumlah pemilih kita itu besar, 35 juta pemilih.
Kami ingin mengajak masyarakat mengabarkan mari kita pelaksanaan Pilkada Jabar dengan gemilang.
Gembira memilih langsung sesuai dengan tagline Pilkada Jabar hari ini.
Baik, nah ini harapannya dari KPU Jabar khususnya kepada masyarakat Jawa Barat terkait pelaksanaan pilkada nanti 27 November.
Kami ingin mengajak seluruh masyarakat Jawa Barat di 27 kabupaten kota, kita sukseskan pelaksanaan pilkada serentak nasional pertama kita.
Memilih gubernur dan wakil gubernur, memilih bupati dan wakil bupati, serta wali kota dan wakil wali kota.
Mari kita datang untuk menjadi pemilih yang cerdas dan aktif di TPS pada tanggal 27 November 2000.
Baik, terima kasih Ibu Umi Wahyuni selaku Ketua KPU Jawa.
Ninda Destiani, jurnalis Kompas TV langsung dari Bandung, Jawa Barat. Terima kasih laporan Anda.